Kita awali dari informasi pertama.
Sidang pembunuhan anak di Tasikmalaya.
Dengan agenda pembacaan putusan diwarnai kericuhan.
Sejumlah anggota keluarga korban histeris tidak terima.
Pelaku divonis 10 tahun penjara yang dianggap terlalu ringan.
Sementara di Garut, sidang kasus pembunuhan terhadap seorang mahasiswi berakhir ricuh.
Terdakwa akhirnya divonis hukuman seumur hidup akibat perbuatannya.
Sidang kasus pembunuhan anak dengan terdakwa RA.
Yang digelar di Pengadilan Negeri Tasikmalaya Kamis.
Yang berlangsung dengan pengawalan ketat petugas.
Selama sidang berlangsung, ratusan warga dan keluarga korban
Menggelar aksi unjuk rasa meminta hakim menjatuhkan hukuman mati.
Sidang yang dipimpin oleh Hakim Guse Prayudi ini akhirnya memutuskan.
Terdakwa terbukti melakukan pembunuhan berencana dengan hukuman 10 tahun penjara.
Atas putusan tersebut, keluarga korban langsung histeris.
Ayah korban bahkan sempat pingsan karena tidak terima.
Atas putusan hakim.
Menurut jaksa penuntut umum, putusan tersebut sudah maksimal.
Terdakwa terbukti melakukan pembunuhan berencana serta dijerat pasal berlapis.
Namun karena terdakwa masih di bawah umur,
Maka putusan mengacu pada Undang-Undang Perlindungan Anak.
Sementara itu, kericuhan juga terjadi dalam sidang kasus pembunuhan seorang mahasiswi.
Di Pengadilan Negeri Garut Kamis siang.
Terdakwa Restu Fauzi menjadi sasaran kemarahan keluarga serta teman kuliah korban.
Beruntung petugas kepolisian berhasil mengevakuasi terdakwa masuk ke dalam mobil tahanan.
Sebelumnya dalam sidang yang berlangsung panas,
Majelis hakim menjatuhkan vonis hukuman seumur hidup terhadap terdakwa.
Karena terbukti melakukan pembunuhan serta pemerkosaan terhadap korban.
Menjatuhkan pidana terhadap terdakwa Restu Fauzi.
Almarhum Haji Tatong Patona dengan pidana penjara selama seumur hidup.
Kasus pembunuhan sadis yang disertai pemerkosaan ini terjadi bulan Desember 2016 silam.
Di mana korban Fahmi Nisa, seorang mahasiswi kesehatan warga Banyuresmi Garut.
Dibunuh oleh terdakwa Restu Fauzi karena memergoki terdakwa tengah mencuri di rumahnya.
Tim Liputan Transmedia.